Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo Jumat 4 Juli lalu menyatakan.
Kalung anti COVID-19 hasil riset dari Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian.
Atau Balitbangtan akan diproduksi massal pada bulan Agustus nanti.
Kalung eukaliptus dengan kandungan senyawa aktif 1,8 sineol ini diklaim ampuh.
Membunuh virus setelah dipakai selama 15 hingga 30 menit.
Hingga saat ini, vaksin COVID-19 masih dalam tahap pengembangan.
Akibatnya, klaim kalung antivirus tersebut menimbulkan perdebatan di masyarakat.
Dosen Departemen Biologi IPB sekaligus Sekjen Akademi Ilmuwan Muda Indonesia,
Berry Juliandi menyatakan bahwa komunikasi yang keliru mengenai hasil riset dapat berdampak fatal.
Ini sangat berbahaya sekali karena akan menyebabkan masyarakat
Menganggap bahwa dengan menggunakan kalung tersebut,
Maka pasti tidak akan tertular SARS-CoV-2 atau virusnya akan mati di saluran pernapasan.
In vitro artinya senyawa yang dicoba dalam penelitian masih belum menggunakan virus SARS-CoV-2.
Hal ini juga diakui oleh Kepala Balai Besar Penelitian Veteriner Kementerian Pertanian Indi Dharmayanti.
Meski demikian, Balitbangtan mengaku.
Menguji kalung antivirus corona ini kepada 20 orang positif COVID-19 dan memperoleh hasil positif.
Beberapa personal, jadi masing-masing ada yang beberapa pasien yang meminta secara pribadi.
Dia beberapa kali positif swabnya sampai 8-9 kali.
Kemudian ketika kita sudah kita beri produk kita, dia langsung alhamdulillah sudah negatif.
Nah, itu ada suatu, itu walaupun data-data itu semua masih informal,
Itu adalah suatu bekal kita untuk melangkah ke uji yang lebih lanjut. Nah,
Efek positif terhadap 20 pasien COVID-19 ini tak bisa menjadi patokan utama.
Masih perlu uji secara klinis apakah kesembuhan pasien murni karena eukaliptus dalam kalung.
Atau karena berbagai obat lainnya yang dikonsumsi pasien.
Untuk meluruskan perdebatan mengenai kalung antivirus, Balitbangtan menyatakan
Bahwa produk tersebut bukan obat, melainkan jamu tradisional.
Jadi bahan-bahan yang sudah mempunyai pengalaman.
Empiris yang kemudian diklaimnya ada sebagai jamu.
Jadi berdasarkan pengalaman empiris nenek moyang saja. Bukan.
Nah, ketika kita sudah melengkapi klaim-klaim yang seperti antivirus dan sebagainya,
Dengan uji klinis, maka itu akan meningkat nanti dia menjadi obat misalnya seperti itu. Jadi Ternyata gampang kan?
Menurut dosen biologi IPB, Berry Juliandi, selama ini memang ekstrak daun eukaliptus
Atau minyak kayu putih dipakai masyarakat karena diyakini dapat melegakan.
Pernafasan serta meredakan nyeri otot.
Namun untuk menyatakan sebagai obat COVID-19, tentu masih butuh uji klinis lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.